Kepala Balai Besar Wilayah Sungai Ciliwung Cisadane, Kementerian PUPR, Jarod Widyoko menegaskan.
Banjir yang melanda wilayah Jakarta sejak Senin sebetulnya bisa dikurangi.
Jika normalisasi Kali Ciliwung dapat diselesaikan.
Proyek yang sudah dikerjakan sejak 5 tahun lalu itu terkendala pembebasan lahan.
Sehingga mengalami keterlambatan proses pengerjaan.
Normalisasi Ciliwung contohnya ya, itu dari 2013 sampai 2017.
Kalau dilihat, contoh yang sudah kita normalisasi di SMA 8, Bukit Duri.
Itu kan sebelah kiri kan coba, tadi malam jam 1 itu aman.
Tapi di Kampung Pulo itu masih banjir yang di jembatan Tongtek ya.
Ini nanti yang menilai masyarakat sendiri, mana-mana yang sudah diinformasi, itulah hasilnya.
Produser lapangan CNN Indonesia Raff Raff Kaffi sudah berada di Kampung Pulo.
Jatinegara, Jakarta Timur.
Raff Raff, sejauh ini bagaimana kondisi banjir saat ini mengingat bahwa
Debit air dari Bendung Katulampa sudah mulai mengecil.
Lalu apakah air masih cukup tinggi mengenangi kawasan Kampung Pulo ini?
Bendungan Katulampa yang diinformasikan bahwa debit airnya juga sudah mulai turun.
Maka imbasnya pun saat ini di sekitar.
Aliran Sungai Ciliwung di Kampung Pulo juga sudah terlihat mulai turun.
Walaupun turunnya tidak signifikan.
Saya bisa menunjukkan kepada Anda bahwa turunnya debit air di Kali Ciliwung di sekitar Kampung Pulo.
Yaitu pada saat pagi hari tadi.
Kita tidak bisa melihat aliran air yang ada di bawah jembatan tersebut.
Anda bisa melihat bahwa ada batas air yang pagi tadi masih mengenangi.
Di sepanjang dinding pemisah atau separator antara Kali Ciliwung dan juga badan jalan.
Di sepanjang jalan Jatinegara ini.
Dan saat ini kondisinya juga sudah mulai turun.
Diperkirakan turunnya sekitar 100 cm begitu ya.
Ada beberapa tanda ukuran air di sana yang dapat terlihat dengan jelas.
Namun meskipun demikian,
Alfian, turunnya debit air yang berada di Kampung Pulo ini tidak serta-merta membuat pengungsi.
Ataupun juga warga yang bermukim.
Di Kampung Pulo yang sebelumnya mengungsi dari pemukiman mereka.
Yang mulai dari 2 hari yang lalu untuk kembali ke rumah mereka.
Dikarenakan pemukiman mereka masih terendam banjir setinggi dada orang dewasa.
Dari pos-pos pengungsian sendiri.
Mereka menyebar begitu di sepanjang Jalan Jatinegara.
Kemudian juga menggunakan istilahnya bangunan bangunan.
Yang tersebar yang bisa digunakan bagi para pengungsi untuk berteduh untuk sementara waktu.
Baik dari hujan maupun juga dari terik matahari.
Karena beberapa saat yang lalu sebelum saya melaporkan informasi ini.
Hujan walaupun juga cukup tidak deras.
Namun rintik-rintik masih juga tetap turun.
Warga juga berulang kali bolak-balik begitu kembali dari pos pengungsian.
Kemudian juga kembali ke rumah untuk mengambil barang-barang mereka seperti misalnya baju kering, kemudian.
Hal-hal lain seperti misalnya peralatan dapur, makan, dan lain sebagainya.
Peralatan sekolah, bagaimana anak-anak mereka tadi pagi juga masih tetap berangkat sekolah.
Istilahnya alat alat kerja dan juga bermacam macam begitu.
Bisa alat alat elektronik juga sudah mulai dibersihkan menggunakan air.
Genangan banjir itu sendiri.
Ya, Raff Raff, saya melihat memang dalam beberapa hari kemarin atau tepatnya kemarin.
Pemprov DKI juga mengerahkan sejumlah pompa air.
Tampaknya hari ini juga masih.
Apakah jumlahnya masih tetap sama sekitar 4 atau 5 pompa air digunakan untuk menyedot banjir?
Agar air yang mengenangi rumah warga di kawasan ini bisa semakin berkurang, Raff Raff?
Betul sekali, Alfian.
Sekitar 4 sampai 5 pompa yang diterjunkan baik dari kawasan timur.
Yang didatangkan dari kawasan timur maupun juga dari kawasan barat sudah diterjunkan.
Untuk mengurangi debit air yang menggenangi pemukiman warga untuk dialirkan.
Ke Sungai Ciliwung dari pagi tadi yang hanya dioperasikan satu pompa mobil pom, gitu ya, pompa mobil begitu.
Siang hari ini sudah berhasil diaktifkan hampir seluruhnya.
Namun tentu saja ini dilakukan secara bergantian karena untuk menghindari kerusakan dari mesin pompa itu sendiri.
Namun demikian Alfian, bahwa tidak serta-merta langsung surut begitu.
Di mana membutuhkan.
Waktu karena selain mengingat.
Tingginya permukaan air.
Yang menggenangi permukiman warga.
Juga banyaknya sampah-sampah domestik.
Yang ternyata juga turut.
Mengganggu begitu jalannya aliran.
Air dari kampung.
Atau pemukiman warga yang akan dialirkan.
Melalui pipa menuju ke
Sungai Ciliwung. Dan
Sampah-sampah domestik ini juga terlihat.
Air genangan yang ada di sekitar rumah warga juga.
Di sepanjang jalan.
Yang biasanya dilalui atau disepadan.
Jalan yang berada di bibir.
Sungai Kali Ciliwung yang tempatnya.
Di Kampung Pulo ini. Alfian.
Sejauh ini adakah upaya dari Dinas Kebersihan?
Untuk mengangkut sampah-sampah atau mungkin.
Membersihkan sampah-sampah yang ada di permukiman warga.
Untuk dikumpulkan kemudian.
Dibersihkan dan dibawa.
Ke tempat pembuangan sampah akhir.
Raff Raff. Betul sekali, selain ada
Petugas kebersihan yang
Mengangkut sampah yang tadi saya lihat.
Bahwa di sepanjang
Jalan Jatinegara ini juga tadi.
Saya juga melihat petugas PPSU.
Dibantu dengan petugas.
Pemadam kebakaran mereka membersihkan lumpur.
Dan juga lumpur yang berada.
Di sepanjang jalan dengan.
Mengurangi resiko adanya.
Pencemaran atau infeksi.
Penyakit begitu yang dilakukan.
Oleh para petugas.
Baik dari pemadam kebakaran maupun juga dibantu.
Alfian. Baik, terima kasih Raff Raff Kahfi.
Dari kawasan Kampung Pulo dan tetap waspada.
Selama Anda melakukan tugas peliputan?